Kamu ngapain sih ngikutin dia?
Kurang kerjaan banget.
Kalau mau cantik kayak aku, jangan ngomong.
Iya loh, biar aku bisa dengerin musik yang merdu gitu.
Daripada suara Opi yang comprang-compreng.
Ya nanti kalau aku punya duit, insya Allah ya.
Terus pakai kabel Walkman.
Kenapa dia cium aku ya?
Apa dia suka ya sama aku?
Rasa apa tuh, Kak?
Aku udah nasehatin Tika.
Dia janji dia nggak akan pakai kuteks lagi.
Pi, sebenarnya kamu tuh nggak boleh terlalu keras kayak gitu.
Tika tuh masih kecil.
Kak, walaupun dia masih kecil, dia harus diajarin.
Biar nanti gede nggak kayak bule manja itu.
Oh ya, Pi, tadi kakak udah belanja untuk persediaan kita seminggu.

Kakak dapat uang dari mana?
Alhamdulillah tadi ada yang borong majalah sama koran Kakak.
Alhamdulillah ya, Kak.
Telurnya satu butir satu hari.
Ya kamu akal akalin aja deh.
Hah, gue nggak terima.
Opi itu udah bikin gue malu.
Mampus lo, Pi, gue buat.
Seorang Rene kalah sama Opi.
Hah, gak mungkin.
Ya nggak, Jess?
Ya, kan dari kemarin juga emang salah lo, men.
Eh, Jess, lo itu sebenarnya temen gue apa temennya Opi?
Ya udah, belain gue.
Ya udah, sekarang lo kasih gue ide yang bagus. Cepetan.
Oh, gue punya ide.
Kalau menurut gue ya, lo tuh mesti ngasih perhitungan sama dia.
On, lo emang kebangetan ya, nggak masuk akal tuh nggak ide lo.
Pakai otak nih, pakai, pakai, pakai.
Udah, lu diem aja.
Gue tahu.
Gue bakal ngasih perhitungan sama si Opi.
Nggak ada, Non. Cuma ini aja kiriman dari Bapak.
Wah, Kak, bukunya banyak banget tuh.
Itu buku apa aja, Kak?
Kamus Indonesia Inggris.
Bahasa Inggris, bahasa Indonesia.
Wah, Kak Laura, Abdul boleh dong belajar bahasa Inggris.
Apa tuh, Kak?
Yakin banget, Kak.
Yakin, Kak, yakin banget.
Bukan kloret.
Kak, Pur apaan sih?
Bukan per per per.
Tika, Tika, Tika, ikutan aku ya.
Bisnis, ada bisnis pakai egg, oke?
Kalian belajar bahasa Inggris yang bagus.
Ini ambil wortel, terus daun.
1, 2, 3, 4, 5.
Kok telurnya jadi lima?
Perasaan tadi ada 7 deh.
Ruslan, kamu yang ngambil telurnya ya?
Abdul, Didi, kalian yang ngambil?
Tika pasti tahu.
Ampun, kalian apa-apaan sih?
Pun, kalian pakai telur yang ada di dapur ya?
Nanti maskernya pecah.
Nanti kulit keriput.

Kamu tahu nggak? Telur ini adalah telur simpenan.
Dan Karangga udah wanti-wanti Kak Opi supaya telur ini tuh harus diirit.
Eh, sekarang malah dipakai buat masker.
Kamu ngapain sih ngikutin dia?
Kurang kerjaan banget.
Kalau mau cantik kayak aku, jangan ngomong.
Pede banget sih lo.
Makan tuh air.
Keriput muka kita nih, gimana nih?
Dasar Opi, bego.
Aku habis nyiram Laura sama Tika pakai air.
Pi, kamu tau kan akibatnya?
Kalau lukanya kena air lagi, dia bisa sakit lagi, Pi.
Kak, kakak tahu nggak?
Laura itu baru aja pakai telur yang kakak beli untuk maskeran.
Telur itu dipakai cuma untuk mukanya dia doang.
Sementara kita mati kelaparan.
Mungkin mukanya gatel, jadi harus maskeran pakai telur.
Kak, kenapa sih kakak selalu aja ngebela Laura?
Mau kakak apa sih?
Kakak pengen dia bikin susah kita.
Kakak pengen kita jadi sengsara.
Kak, Opi tahu, Opi sadar.
Dia udah berkorban buat kakak.
Tapi kalau dia nyusahin kita buat apa, Kak?
Pi, udahlah Pi.
Selagi kita bisa memberi.
Ya udah, itu cuma telur doang.
Paling besok-besok begitu dia minta mobil mewah, diturutin sama kakak.
Ada apa, Ra?
Soalnya aku pakai telur seenaknya, tapi kan aku nggak tahu.
Lagian aku nggak biasa kalau seminggu aja nggak facial.
Bisa-bisa aku keriput nggak cantik lagi.
Terus nggak halus lagi mukanya.
Eh, Ra, denger ya.
Lo di sini bukan siapa-siapa.
Jadi lo nggak usah belagu deh, karena lo nggak punya apa-apa.
Kak, bela aja terus.
Lain kali kalau ada apa-apa kamu tanya dulu ya.
Telur itu sangat berguna buat kita.
Dua butir telur itu untuk makan kita 2 hari.
Yaudah kamu istirahat ya.
Lukanya udah kering kan?
Besok kan sekolah kan mulai lagi.
Jadi aku takut perut aku nanti sakit kalau kebanyakan jalan.
Boleh nggak disewain mobil?
baik aku mau pergi
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.